Tugas sudah selesai.
Kayaknya Sapira tahu kalau kemarin kita buntutin.
Kita nggak jalan dulu.
Disuruh bapak pulang ke rumah.
Ya udah, aku ke rumah kamu.
Jangan, nanti ditanya-tanya sama bapak.
Ya nggak apa-apa, kalau ditanya-tanya kan tinggal dijawab-jawab.
Kalau aku bilang jangan.
Di titik tiga ada yang parkir, bukan anak buah saya.
Dinas kebersihan akan saya minta ke sana.
Komandan, barusan saya dihajar sama orang.
Bos itu bos yang gagah berani.
Kenapa kamu punya kesimpulan seperti itu?
Dia nggak merintah anak buahnya.
Dia tadi datang sendiri ke tempat parkir.
Buat memastikan keadaannya aman.
Setelah dia pastikan keadaannya aman.
Baru anak buahnya.
Saya sama Jack ikut merapat.
Berarti di dua titik.
Itu jadi tugas dinas kebersihan juga.
Kalian boleh balik kanan.
Nanti kalau kamu ada yang ditanyain.
Sampai ketemu lagi.
Saya keluar sebentar.
Baik.
Habis ketemu Cecep.
Sekarang mau pulang.
Murad, masuk ke dalam.
Ada Kang Ujang.
Ketemu Teh Serena.
Ngomong sebentar, terus Teh Serena pergi.
Udah, itu aja.
Titik 1 dan titik 3 masih kotor.
Saya perlu dinas kebersihan.
Dinas Kebersihan segera meluncur.
Siapa anak buah Darman yang ngeroyok kalian?
Kulkas dua pintu.
Seorang lagi siapa?
Ada keluhan dari pelanggan.
Di titik 1 dan titik 3 masih kotor.
Kalian sapu lagi.
Tadi aku ketemu sama Kang Ujang.
Di kantor Kicimpring.
Aku gak bisa bersikap biasa-biasa aja.
Ya udah, Teteh gak usah ke sana lagi.
Tapi aku udah janji sama Kang Cecep.

Aku mau bantu ngarahin kerjaan karyawan baru di sana.
Teteh harus sering ketemu sama.
Teteh harus sering ketemu sama dia.
Harus di kantor.
Ya udah, di luar aja.
Kalau Teteh harus ketemuan sama.
Saya permisi dulu.
cara buat c amar udang
Beres sama Kang Cecep?
Gimana? Diterima? Diterima.
Kang Mus kayaknya marah.
Nyelidikin pacarnya Safira?
Saya sama Ujang masih penyelidikan.
Tapi Kang Mus keburu bilang.

Tugas sudah selesai.
Kayaknya Sapira tahu.
Kalau kemarin kita buntutin.
Kita nggak jalan dulu.
Disuruh bapak pulang ke rumah.
Ya udah, aku ke rumah kamu.
Nanti ditanya-tanya sama bapak.
Kalau ditanya-tanya, kan tinggal dijawab-jawab.
Kalau aku bilang jangan, jangan.

Yang penting Kang Murad sama Ujang udah ngejalanin tugas.
Aku udah mau belok, kamu lurus aja. Iya.
Ah, saya ada yang ngejar lagi.
Orang yang kemarin?
Iya, tapi sekarang banyakan.
Waalaikumsalam. Nggak ada yang ngajak main dulu.
Kalau Neng pulang telat, nanti Bapak nelpon.
Nanya, Neng lagi di mana?
Saya ini kan bos.